Pemerintah telah menetapkan Kepulauan Seribu Jakarta.
Sebagai kawasan strategis pariwisata nasional atau Bali Baru.
Sejumlah fasilitas atau infrastruktur telah dibangun.
Untuk menunjang penetapan itu.
Akan tetapi, sayangnya masalah sampah.
Laut masih menjadi ganjalan.
Gugus Kepahlawanan di utara Jakarta ini.
Seolah menjadi tong sampah bagi warga Jakarta.
Sampah-sampah yang mengalir dari kota Jakarta.
Diperkirakan mencapai 7.000 ton perharinya.
Jumlah ini belum ditambah sampah dari warga Kepulauan Seribu sendiri.
Untuk sedikit mengatasi masalah ini,
Pemda setempat serta sejumlah organisasi.
Kini makin giat melakukan aksi bersih laut di Kepulauan Seribu.
Pada penyelaman kali ini,
Lebih dari 30 relawan akan turun untuk membersihkan dasar laut.
Nah, untuk misi penyelaman kali ini.
Kita tidak akan mencari karang atau yang indah-indah di lautan.
Tapi justru kita akan mencari sampah.
Dan mencoba membersihkan sampah di Pulau Panggang.
Kita akan menuju ke sana.
Pulau Panggang dipilih lantaran pulau ini padat penduduknya.
Sehingga sampah yang terlihat di lautan pun sangat banyak.
Silakan pakai di permukaan. Ini kita akan turun, kita akan cari sampah di dalam kedalaman mungkin sekitar 15 meter maksimal di sini. Baru saja menyelam, kami disambut ikan.
Ikan yang bertempat tinggal bercampur sampah. Miris sekali.
Melihat kenyataan ini, kita pun tentu tak nyaman jika.

Pakai hingga ban bekas. Untuk sementara, kami hanya
Bisa mengangkut sampah kecil saja, karena untuk mengangkut sampah yang berat.
Membutuhkan alat dan teknik selam khusus. Itu pun hasilnya cukup banyak. Nah, ini hasil menyelam saya tadi sekitar menyelam selama 30.
Sampai 40 menit dan hasilnya sampah sebanyak ini. Jika tadi saya membawa kantong sampah yang lebih besar, mungkin saya bisa membawa lebih banyak sampah lagi. Tapi segini pun.
Lumayan sekitar 3 sampai 5 kilo ini.
Total hasil tangkapan sampah kami kali ini sebanyak lebih dari 58 kg.
Jumlah ini dikumpulkan hanya melalui dua kali penyelaman.
Dengan total durasi 1 jam.
Padahal sejatinya laut Indonesia itu yang terbaik di seluruh dunia.
Kalau yang Anda lihat dan Anda pelajari.

Dari Pamela dulu mungkin boleh. Kalau yang aku lihat itu laut kita sebenarnya belum terlalu parah ya.
Karena kalau yang aku lihat.
Orang Indonesia ini termasuk salah satu yang paling aktif dalam.
Komunitasnya itu aktif dalam beach clean up.
Dan itu yang membuat aku salah satunya.
Paling termotivasi ingin melihat laut yang lebih indah lagi.
Dan karena memang passion aku di laut.
Jadi kalau dalam pengelolaannya sendiri.
Semoga bisa lebih baik dalam pengolahan sampah.
Dan masyarakat bisa mencapai zero waste dalam lifestyle-nya.
Kalau menurut Mbak? Kalau menurut aku, karena aku juga udah pernah.
Kita pernah diving keluar juga.
Dan waktu kita ngeliat.
Indonesia tuh sebenarnya lautnya paling bagus.
Dibanding negara-negara tetangga.
Emang dibutuhkan kesadaran dari masyarakat Indonesia sendiri.
jangan menggunakan plastik

Dan jangan buang sampah sembarangan kasarnya. Karena sampah-sampah.
Yang nggak ke TPA dan nggak.
Dibakar itu ya berujung di yang kita angkat-angkat ini.
Kenyataan ini memang menyedihkan.
Selain upaya pembersihan laut secara rutin.
Diperlukan juga kesadaran dan penegakan hukum yang ketat.
Agar laut kita kembali bersih.
Kita juga mengadakan semacam operasi tangkap tangan ya.
Terhadap siapa saja yang membuang sampah tidak pada tempatnya.
Dan itu diberlakukan perda.
Jadi ada dendanya, sidang di tempat.
Mudah-mudahan dengan kegiatan seperti ini.
Yang memang secara reguler kita lakukan.
Akan sekali lagi menggugah kesadaran kita.
Karena kebersihan ini harusnya menjadi concern kita semua.
Pemerintahan Kepulauan Seribu sebenarnya sudah berupaya.
untuk mengurangkan sampah reduksi dan mengolah sampah laut
Mulai dari mendirikan bank sampah.
Hingga bekerjasama dengan pihak swasta untuk daur ulang sampah.
Namun, kesadaran pentingnya laut yang bersih.
Untuk kesehatan dan wisata nasional agaknya masih kurang.